Yang membawahi Persibara Banjarnegara.

Mbak Lasmi Indriani. Ini Putri sibuk dengan tanggung jawab saya sebagai bupati.

Terus mulai kita dilantik.

Sementara itu, Komisi Disiplin PSSI menjatuhkan sanksi.

Saat itu, PS Ngada dijanjikan lolos ke babak 32 besar Liga 3.

Rencananya pihaknya akan melayangkan banding.

Komdis harus belajar ini.